Jakarta terjadwal untuk menjadi tuan rumah dari Formula E.
Komunikasi kita terus lakukan selama beberapa waktu ini sangat intensif.
Memantau perkembangan di seluruh dunia, bukan saja perkembangan di Jakarta.
Dan demi menjaga keselamatan, demi memastikan kesehatan warga Jakarta.
Karena kita menempatkan kesehatan dan keselamatan sebagai prioritas utama.
Maka kita memutuskan untuk menunda pelaksanaan Formula E di bulan Juni.
Waktu pelaksanaannya akan dibahas kemudian.
Tapi bulan Juni sudah ditetapkan bahwa itu tidak dilaksanakan.